Suasana ibu kota tidak jauh berbeda dari tahun-tahun sebelumnya saat Lebaran tiba.
Kondisi lalu lintas di kawasan bisnis Sudirman Thamrin tidak sepadat hari-hari biasa.
Pusat-pusat hiburan rakyat pun biasanya dipadati karena memanfaatkan momentum libur Lebaran. Tapi benar.
Dan bagi yang merasa sepi misalnya di ibu kota dalam Lebaran kali ini, di mana biasanya kita bisa mendapatkan keramaian khususnya di Lebaran pertama ibu kota yang terkenal sepi ditinggal para pemudik?
Rian Hasri, selamat Hari Raya Idul Fitri untuk Anda dan juga pemirsa.
Tentu saja bahwa tidak berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya, Rian dan juga pemirsa, bahwa titik-titik wisata di ibu kota ini selalu dipadati oleh warga ibu kota yang memanfaatkan hari libur lebarannya.
Ada di Pantai Ancol, kemudian juga ada di Kebun Binatang Ragunan, di Tugu Monas, dan lain sebagainya.
Namun titik-titik tersebut tidak hanya dipadati oleh pengunjung saja.
Sebagian dari warga Jakarta yang tahun ini tidak mudik ke kampung halamannya ternyata juga memadati beberapa pusat perbelanjaan atau juga mal yang ada di Jakarta.
Ada 7 mal yang tersebar di seluruh Jakarta ini masih tetap membuka layanannya.
Disesuaikan dengan jam bukanya, yaitu antara jam 11 pagi sampai dengan nanti malam. Mereka masih juga akan tetap membuka layanannya walaupun ada beberapa tenan yang menutup begitu jam operasionalnya karena libur Lebaran.
Dan dari mereka, dari pusat-pusat perbelanjaan sendiri pun juga ternyata masih dipadati oleh warga ibu kota yang tahun ini mungkin saja tidak pulang gitu ke kampung halamannya.
Dan kalau kita melihat di sekitar Bundaran Hotel Indonesia sendiri bahwa kondisi lalu lintas juga sepertinya tidak lengang juga begitu, namun masih ada juga mobil-mobil pribadi, kemudian juga angkutan umum Transjakarta yang juga masih beroperasi dan suasananya tidak seperti Lebaran ini, Rian.
Suasananya seperti hari libur biasa.
Kalau kita melihat dari 10 juta penduduk Jakarta kemungkinan masih.
Ada sekitar 4 juta yang masih standby atau masih tidak meninggalkan ibu kota Jakarta, di mana 6 jutanya ini sudah pulang ke kampung halaman.
Jadi mereka memanfaatkan libur Lebaran ini untuk menikmati suasana Lebaran di Jakarta dengan menikmati lengangnya jalan-jalan ibu kota tanpa kemacetan, dan juga ini merupakan salah satu hal yang unik juga bahwa di Jakarta ini merata begitu titik-titik keramaian.
Yang bisa dimanfaatkan oleh warga Jakarta. Rian.
jadi anda saat ini bagaimana arus lalu lintas sudahkah terpantau ada kepadatan di sana
Malang, Jakarta Timur. Di sana sudah ada koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama. Albi, selamat sore dan mohon maaf lahir batin, selamat Hari Raya Idul Fitri 1438 Hijriah.
Di lokasi Anda saat ini bagaimana arus lalu lintas? Sudahkah terpantau ada kepadatan?
Di sana? Ya, selamat sore Rian, selamat merayakan Hari Raya Idul Fitri 1438 Hijriah. Mohon maaf lahir batin juga Rian. Dan terkait dengan Hari Raya Idul Fitri yang tepat jatuh pada tanggal 25 Juni 2017 hari ini, memang masyarakat ibu kota biasanya mengharapkan jalanan yang kosong untuk dapat melakukan aktivitas di luar rumah dan juga untuk melakukan perjalanan silaturahmi ke beberapa kerabat yang memang lokasinya berdekatan.
Pada tahun ini sepertinya harapan mereka untuk merasakan jalanan ibu kota yang kosong sepertinya harus mereka tahan terlebih dahulu, karena bisa dilihat di belakang saya ini adalah Jalan Raya Kalimalang Rian di kawasan Jakarta Timur yang merupakan salah satu akses untuk menuju ke kawasan Bekasi.
Dan macetnya arus lalu lintas di kawasan Jalan Kalimalang ini terjadi karena adanya penumpukan kendaraan di Jalan Tol Jakarta Cikampek dari kilometer 1 sampai dengan kilometer 40.
Karena memang banyak masih ada beberapa pengendara ataupun pemudik yang memanfaatkan.
Momen Lebaran di hari H ini untuk melakukan perjalanan, baik itu perjalanan mudik jarak jauh ataupun trip-trip pendek untuk melakukan silaturahmi.
Dan dari informasi yang saya terima juga, kemacetan ini sudah terjadi sekitar 10 km lebih dari kawasan persimpangan Tomang dan juga berlanjut lagi di kawasan Semanggi.
Dan akhirnya nanti di kawasan Cawang juga kembali mengalami kepadatan, di mana kawasan Cawang sendiri merupakan bagian arus lalu lintas yang cukup padat.
Ada underpass di sana, ada Jalan Dei Panjaitan, ada juga Simpang Susun.
Di mana Jalan Jenderal Gatot Subroto untuk menuju ke arah Halim dan juga untuk menuju ke arah Jalan Tol Jakarta Cikampek juga mengalami kepadatan yang begitu parah.
Dan saat ini memang petugas dari Jasa Marga sendiri di Jalan Tol Jakarta Cikampek sana sedang melakukan upaya untuk dapat mencairkan arus kendaraan yang mengular sampai ke kawasan ibu kota Jakarta ini.
Di antaranya adalah dengan melakukan sistem kontraflow yang dilakukan sepanjang lebih kurang 10 km.
Dari kilometer 32 sampai dengan kilometer 42 untuk mengantisipasi pada.
Jalan tol tersebut, Budi.
Dan memang saat ini beberapa kendaraan yang terjebak kemacetan di kawasan Jalan Jenderal Gatot Subroto ataupun di jalan tol dalam kota untuk menuju ke jalan tol Jakarta Cikampek.
Beberapa di antaranya memilih untuk menggunakan jalur Kalimalang ini karena dianggap sebagai salah satu rute alternatif.
Walaupun saat ini kondisinya masih mengalami kepadatan yang cukup parah.
Di mana tadi saya sekitar pukul 3 waktu Indonesia Barat.
Dari kawasan Jalan Kapten Tendean yang berjarak lebih kurang 10 km.
Jalan Raya Kalimalang ini membutuhkan waktu lebih kurang 1,5 jam.
Di mana normal ini hanya bisa ditempuh dalam waktu lebih kurang 20 menit sampai dengan 30 menit saja.
Albi, berarti ini sepertinya ada sedikit kesalahan prediksi seperti itu ya.
Jika sebelumnya kita juga kerap menyimak bahwa beberapa laporan menyebutkan bahwa prediksi arus mudik itu puncaknya itu justru pada H-2 atau H-1 Lebaran.
Tapi justru ini terjadi pada hari Lebarannya.
Lantas dengan kondisi seperti ini,
Kalau Anda melihat bagaimana dengan arus balik?
Kalau kita lihat juga sepertinya arus sebaliknya cukup sepi seperti itu.
Apakah juga akan terjadi di H+2 atau H+.
Seperti apa Albi jika Anda memantau dari pola pergerakan kendaraan yang ternyata justru meningkat justru di hari hanya?
Ya Rian, ini beberapa memang ada sedikit kesalahan prediksi mungkin dari beberapa masyarakat yang hendak melakukan perjalanan mudik seperti itu.
Di mana setelah dilakukannya atau ditetapkannya cuti bersama.
Pada hari Kamis ataupun hari Jumat kemarin.
Beberapa kendaraan memang sudah mulai melakukan meninggalkan ibu kota Jakarta.
Dan mengalami kemacetan selama 2 sampai dengan 3 hari.
Dan setelah memasuki hari Sabtu ataupun H-1 Lebaran,
Jalanan ibu kota mengalami lengang seperti itu bisa dikatakan.
Dan ini membuat beberapa pengendara ataupun calon pemudik berpikir bahwa jika melakukan perjalanan pada hari H.
Tepat pada hari ini mungkin akan lebih leluasa seperti itu.
Tapi ternyata yang berpikir seperti itu.
Tidak hanya satu orang.
Tetapi banyak sekali calon pemudik yang juga merencanakan hal serupa.
Sehingga sampai saat ini masih ada beberapa kendaraan-kendaraan.
Tadi juga saya melihat ada beberapa kendaraan yang masih membawa barang-barang di atas.
Ataupun di bagian atap kendaraan mereka.
Dan itu bisa dipastikan mereka akan melakukan perjalanan yang cukup jauh.
Seperti ke kawasan Jawa Tengah ataupun Jawa Timur seperti itu.
Dan terkait dengan prediksi dari arus balik sendiri.
Rencananya pihak Jasa Marga sendiri dan juga petugas kepolisian sudah melakukan perhitungan.
Arus balik ini akan mulai terjadi H+4 Lebaran.
Atau sekitar hari Kamis ataupun hari Jumat.
Karena memang mengingat tanggal 3 Juli 2017.
Beberapa pegawai swasta ataupun pegawai negeri sudah mulai masuk kantor seperti itu.
Sehingga pihak dari Jasa Marga pun memprediksi bahwa kemungkinan besar.
Bahwa arus balik akan terjadi pada sekitar hari Kamis ataupun hari Jumat mendatang.
Karena sudah berdekatan dengan akhir dari libur cuti bersama.
Mengingat Hari Raya Idul Fitri 1438 Hijriah kali ini.
Baik, Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.